Pemirsa, akhir pekan baru berlalu, apa saja yang sudah Anda nikmati di akhir pekan lalu?
Nah, sebagian orang mengisi akhir pekan dengan menikmati sajian kuliner unik.
Agar bisa eksis di media sosial.
Salah satunya aneka sajian ice cream berukuran tak lazim.
Yang membuat hidangan pencuci mulut berikut ini begitu ngehits di media sosial.
Siap-siap tergoda dengan ukurannya ya.
Tren kuliner unik kian menjamur.
Persaingan yang ketat membuat pelaku usaha makin kreatif mencipta kuliner unik.
Tampilan kuliner yang unik diakini berpotensi jadi viral di media sosial.
Dalam bisnis kuliner zaman sekarang, inilah salah satu resep mengundang pengunjung untuk datang.
Ice cream jumbo buatan resto di bilangan Kemayoran, Jakarta Pusat ini.
Salah satu yang memanfaatkan fenomena viral kuliner populer.
Tak hanya sekedar soal rasa, ukuran es krim yang satu ini memang menggoda.
Kita ciptakan.
Suatu hal yang wow lah.
Karena sesuatu hal yang wow ini bisa menjadi bahan berita, bahan cerita gitu ya.
Bagi anak-anak zaman now yang katanya seperti itu.
Nah, akhirnya alhamdulillah dengan kita bikin kreasi es krim dalam jumlah yang wow.
Akhirnya menarik minat mereka untuk datang.
Serunya jelas es krimnya banyak.
Makannya jadi kalau kita bareng-bareng rebutan-rebutannya bikin seru.
Bikin seru, yang jelas sih rasanya.
Menyusun tumpukan es krim berukuran tak lazim ini tentu butuh keahlian.
Penyajian harus sangat cepat agar es krim tak cepat lumer.
Tentu tak mudah, mengingat banyaknya varian es krim penyusun Amazon Ice Cream ukuran terbesar.
Yang dihargai Rp250.000 ini.
Ada 28 scoop dengan 12 rasa.
Dan juga lebih dari 15 ton.
Topping yang manis yang pastinya ini akan jadi pusat kebahagiaan saya hari ini.
Tapi dijamin ini bisa mengenyangkan dan butuh perjuangan untuk menghabiskannya.
Nggak bisa sendiri.
Bikin rame-rame ya. Oke, Bu, silakan Bu, makan Bu. Ayo Bu.
Ukuran jumbo memang jadi salah satu trik sukses bisnis kuliner.
Selain Amazon Ice Cream, di tempat lain ada menu lain yang tak kalah luar biasa porsinya.
Ini dia Monster Parfait.
Salah satu sajian jumbo dessert ala kafe Jepang ini patut dinikmati beramai-ramai.
Disajikan berlapis, ragam elemen manis dan gurih membentuk komposisi hidangan pencuci mulut ini menjulang tinggi hingga 80 cm.
Aneka lapis sajian menggoda, mulai dari fruit.
Dengan harga Rp350.000, Anda seperti diajak berpesta, menikmati sajian aneka rasa, dan pastinya layak pajang di media sosial Anda.
Butuh teknik sih, sampai kita kan yang tadinya duduk terus kita berdiri sampai ke dalam-dalam gitu.
Ya dong. Kayak gitu sih, tapi seru.
Semua pegang handphone.
Semua mau apa namanya, posting sesuatu yang viral.
Kita juga pengen nyiptain sesuatu menu yang akhirnya bikin orang tuh nggak sekedar cuman fokus di handphone aja, tapi bisa fokus sama kebersamaannya.
Tak dipungkiri, media sosial punya andil besar untuk mempopulerkan ragam kuliner zaman now.
Abadikan momennya, tapi jangan lupa menikmati setiap bagian yang ditawarkan dari sajian kuliner Instagramable ini.
Yesi Pasha, Jakarta.